Jelang tenggat waktu pelaporan SPT wajib pajak pada 31 Maret mendatang, Ditjen Pajak mencatat jumlah SPT yang sudah dilaporkan baru sekitar 9,3 juta wajib pajak.
Dikutip dari cnnindonesia.com, jika wajib pajak individu melaporkan SPT terlambat dari batas waktu 31 Maret 2019, maka wajib pajak akan membayar denda Rp100.000.
Setelah lewat tenggat waktu, Ditjen Pajak akan melakukan pembinaan kepada wajib pajak yang belum melapor.